Kasus dugaan pelanggaran kode etik pemberian tiket MotoGP Mandalika yang membelit Wakil Ketua
pak busro mukoda selamat sore pak busro
Pelanggaran etik Lili. Namun kini Lili.
Pintauli Siregar dikabarkan telah mengajukan surat pengunduran diri. Apakah Dewan Pengawas tetap berani menjatuhkan sanksi keras kepada Lili Pintauli Siregar untuk membahas
Yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan mantan pimpinan KPK, Busyro Muqoddas.
Waalaikumsalam. Dan peneliti ICW Kurnia Ramadana, selamat sore Mas Kurnia. Selamat sore Mbak Rifana, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau ke Pak Busro terlebih dahulu.
Pak Busro, sebagai mantan pimpinan KPK, bagaimana kemudian Anda merespon ini lagi-lagi penerus Anda pimpinan KPK periode sekarang?
Diduga melanggar kode etik, dugaan gratifikasi.
Sebelumnya Lili Pintauli juga kita tahu pernah dapat sanksi karena pelanggaran etik.
Tapi ini terjadi lagi, Pak Busro.
Ya, pertama, siapa yang tidak menyesalkan terhadap skandal ini ya.
Kemudian kedua, saya ingin menyatakan bahwa ini tak terjadi, tidak lepas dari kondisi lemahnya penegakan kode etik di kalangan pimpinan KPK sendiri. Ya.
Di kalangan pimpinan KPK sendiri. Tidak hanya pimpinan berlima itu.
Tapi juga pada sebagian struktural di bawahnya.
Ketiga, ini harus segera diproses baik pelanggaran kode etiknya maupun dugaan pidananya sekiranya itu ada.
Dan yang keempat, ini pelajaran yang sangat berharga jika mau memetik pelajaran.
Bahwa proses seleksi pimpinan KPK yang periode 2019 itu atau yang menghasilkan pimpinan sekarang ini.
Ternyata banyak bolong-bolongnya.
Dan itu melukai.
Rakyat Indonesia yang selama ini telah menjadi korban dari proses-proses korupsi yang semakin sistemik, terus terstruktur dan masif.
Kasihan rakyat, kasihan rakyat. Selalu dijadikan sapi perahan politik.
Oke, artinya ini adalah tindakan permisif.
Ataupun tindakan permisif ini sudah terjadi dari pimpinan KPK sampai ke bawahnya begitu ya?
Begitu yang Pak Busro ingin katakan?
Sampai ke struktur sebagian struktur di bawahnya.
Di kalangan pegawai KPK masih banyak SDM yang jujur, yang terlatih kejujurannya.
Dan itu bekerja dengan penuh hikmat dan penuh kejujuran.
Saya tahu tentang itu.
Oke, artinya dengan kondisi sekarang ini, dengan dugaan pelanggaran etik yang lagi-lagi dilakukan oleh pimpinan KPK.
Ini akan melemahkan semangat tadi para pegawai KPK yang tadi Anda katakan masih jujur, masih berada di jalurnya.
Begitu mengikuti aturan, Pak Busro?
mengikuti aturan pak busro
Saya bergaul bertahun-tahun dengan mereka di dalam kantor itu.
Kalau toh mereka teman-teman itu kecewa, sangat wajar.
Tetapi mentalitas mereka itu sudah teruji.
Tidak mungkin mereka berhenti pada kekecewaan.
Mereka pasti akan berusaha bagaimana mengembalikan KPK pada masa kejayaan integritasnya.
Masa lalu itu bisa dikembalikan lagi.
Syaratnya Dewas.
Itu perlu koreksi diri.
Kalau KPK zaman dulu, undang-undang yang lama.
Itu kalau ada pimpinan KPK yang diduga melanggar kode etik,
Dibentuk komisi etik.
Komisi etik ini terdiri dari jumlah terbesar unsur masyarakat.
Nah, sekarang kita uji.
Apakah Dewas mau mengadili sendiri?
Ataukah Dewas yang di situ ada guru besarnya juga.
akan menghormati demokrasi
Akan menghormati demokrasi.
Dengan menarik orang-orang yang terhormat dari masyarakat. Begitu.
Artinya ini ujian bagi dewan pengawas yang diisi oleh orang-orang yang katanya punya integritas.
Katanya punya rekam jejak yang sangat mumpuni begitu ya dalam bidang hukum.
Menurut ICW kali ini Dewan Pengawas ujiannya lebih berat.
Apakah mereka akan lebih keras menjatuhkan sanksi kepada Lili Pintauli?
Atau justru sebaliknya karena sudah ada kabar burung bahwa Lili akan mengundurkan diri?
Ya, yang pertama Mbak Rifana.
Kalau kita mengacu pada pasal 3.
Undang-Undang KPK baru.
Sekalipun Saudari Lili Pintauli Siregar ingin mengundurkan diri.
Namun kami tegaskan hal itu tidak akan menghentikan proses persidangan dugaan pelanggaran kode etik.
Karena dalam undang-undang KPK.
Pimpinan KPK berhenti.
Tatkala ada.
Keputusan Presiden pemberhentian.
Jadi, kalau kita mengacu pada statement Ibu Albertina Ho,
Yang mengatakan sidang perdana tanggal 5 Juli.
Atau 2 hari lagi.
Jadi kalau 2 hari ini tidak dikeluarkan keputusan presiden,
Maka saudari Lili harus tetap digelar.
Persidangan kode etiknya.
Pimpinan KPK seperti Lili ini yang sebelumnya.
Sudah pernah dijatuhi sanksi berat.
Kalau memang itu terbukti.
Maka Dewan Pengawas harus meminta.
Namun permintaan pengunduran diri itu.
Bukan sebelum persidangan kode etik.
Tapi persidangan harus tetap digelar.
Disampaikan kepada masyarakat.
Kemudian diminta Saudari Lili untuk mengundurkan diri.
Kalau Saudari Lili tidak berkenan untuk mengundurkan diri.
Kami juga.
Sudah memikirkan solusi ketika hal itu terjadi.
Kami berpikiran Dewan Pengawas harus menyurati Presiden Jokowi.
Melampirkan putusan sidang kode etik.
Agar Presiden Jokowi mengeluarkan kepres.
Pemberhentian atas dasar melakukan perbuatan tercela.
Di dalam undang-undang KPK baru.
Oke, artinya sidang etik harus tetap digelar oleh Dewan Pengawas.
Meskipun yang bersangkutan ini.
Mengajukan surat pengunduran diri.
mengajukan surat pengunduran diri ya
Lili Pintauli Siregar sudah mengajukan surat pengunduran diri.
Sidang kode etiknya harus tetap berjalan.
Tapi kalau misalnya kemudian dewan pengawas.
Karena yang bersangkutan sudah mengundurkan diri.
Jadi kita tutup saja kasusnya.
Ini bagaimana, Mas Kurnia?
Tentu itu kalau terjadi.
Maka Dewan Pengawas melanggar kode etik.
Yang mereka sendiri perbuat.
Karena di dalam kode etik.
Lihat secara jelas.
Salah satunya adalah Dewan Pengawas.
Harus bertindak profesional.
Jadi tidak ada dasar.
Bagi Dewan Pengawas untuk menghentikan.
Proses persidangan kode etik.
Bahkan Mbak Rifana,
Jika nanti kesalahan sudah.
Terbukti dalam proses persidangan.
Kami mendorong agar dewan pengawas.
Juga melaporkan peristiwa itu.
Ke penegak hukum.
Karena Mbak Rifana,
Dugaan penerimaan tiket.
MotoGP beserta sejumlah fasilitas.
Itu bukan hanya persoalan etik.
Namun sudah masuk dalam ranah pidana.
Dan itu diatur.
Dalam undang-undang tipikor.
Dikategorikan sebagai perbuatan suap.
Hal itu bukan dewan pengawas.
Kepolisian Republik Indonesia.
Kejaksaan Agung. Oke.
Oke.
Dengan surat pengunduran diri ini.
Tidak menghilangkan tindak pidana korupsinya.
Pelanggaran kode etiknya.
Tapi yang bersangkutan kabarnya sudah mengundurkan diri.
Apakah kemudian nanti akan kesulitan?
Untuk bisa mengusut.
Tindak pidana korupsinya ini?
Tidak mungkin dewas.
Itu akan menerima.
Pengunduran diri itu.
Pelanggaran kode etik Lili itu.
Kemudian berhenti di situ.
Kalau itu terjadi ya tamat.
Pada dewan pengawas.
Satu, kemudian yang kedua.
Ketika sudah disidang dan terbukti.
Itu Dewas perlu membuat rekomendasi.
Yang keputusannya itu.
Memberhentikan dengan tidak hormat.
Jadi membuat keputusan itu.
Disampaikan kepada presiden.
Seperti kata Kurnia tadi.
Nah, kita tunggu presiden.
Secepat-cepatnya presiden harus merespon.
Dugaan tentang gratifikasi itu.
tidak akan berhasil
Saya berpendapat.
Sekarang ini berlima itu.
Dan beberapa jabatan struktural.
Maka dugaan gratifikasi itu.
Perlu dipertimbangkan dengan seksama.
Kami pun selaku unsur.
Masyarakat sipil bersama-sama.
Sekarang ini sedang.
Terhadap dugaan pidana itu.
Kita percayakan kepada.
Jenderal Polisi.
Kami punya kepercayaan pada.
Pimpinan Polri sekarang.
Ke dalam KPK sendiri.
Oke, jadi diserahkan ke kepolisian ya.
Untuk mengusut tindak pidana korupsinya.
Kepolisian daripada KPK sekarang ini.
Akibat dari proses demoralisasi.
Secara internal yang terjadi.
Khususnya di pimpinan KPK.
Tapi itu tidak lepas.
Jangan sampai masyarakat kemudian lupa.
Ini tidak lepas dari proses proses politik sebelumnya.
Yang memang sudah terbukti.
Lewat undang-undang KPK yang baru itu.
Pemerintah dan DPR itu.
Tidak mengenai KPK yang independen.
Nah, sekarang tambah satu kasus ini.
Apakah kemudian menurut Anda
Lili Pintauli Siregar memang.
Menyerahkan surat pengunduran dirinya.
Untuk menutupi tindak pidana korupsinya ini.
Supaya tidak usah diusut.
Tindak pidana korupsinya sehingga dia kemudian.
Cepat cepat memberikan surat pengunduran diri.
Itu kewenangan moral.
Kewenangan hukum dari.
Andaikan itu betul.
Tidak menjadi penghalang.
Bagi Mabes Polri untuk.
Tetap mengusut dugaan gratifikasi.
Karena ini masuk klaster pidana.
Dan kita berharap.
Betul kepada pimpinan Polri.
Terus mendukung Bapak.
Ketika sekarang ini KPK.
Semakin pada titik nadir. Begitu.
Saya ingin tanya ya.
Ini tindak pidana korupsinya.
Menjadi ruwet ketika Anda dan teman-teman ICW.
Kabarnya dapat informasi.
Bahwa ada upaya pihak dari Lili Pintauli.
Menghilangkan jejak gratifikasi.
Dengan membayar tiket ke Pertamina.
Yang tadinya sebetulnya ini diberikan.
Kemudian karena ketahuan.
Kemudian ada upaya seolah olah.
Itu dibayarkan ke Pertamina?
Anda dapat informasi ini?
Masih informasi.
Yang kategorinya dugaan. Pak Busro ini.
Melakukan proses penyelidikan.
Sebentar, Pak Busro, saya tanya.
Maka harus ditindaklanjuti.
Dan dewas mesti bekerja sama.
Dengan kedeputian penindakan.
Jadi secara paralel.
Sisi tuntut dugaan pelanggaran kode etik.
Mengusut tindak pidana berupa
Suap atau gratifikasi.
Dan hal itu menjadi sangat penting.
Karena menjadi sangat miris.
Yang dibebankan tugas.
Dan melakukan praktik korupsi itu sendiri.
Jadi kami juga menghimbau.
Kepada Saudari Lili Pintauli Siregar.
Untuk tidak menghindar.
Dengan cara mengundurkan diri seperti
Karena hal itu akan
Dan tindakan yang amat sangat memalukan.
Instansi penegak hukum.
Seperti Komisi Pemberantasan Korupsi.
Anda mendengarkan bahwa ada informasi.
Berusaha untuk menutupi jejak begitu ya.
Dengan membayarkan tiket itu.
Saya sempat membaca pemberitaan itu.
Jadi saya rasa.
Itu tidak lagi berguna.
Karena Dewan Pengawas sudah memutuskan.
Penerimaan tiket tersebut.
Naik ke dalam proses persidangan.
Mbak Rifana, di dalam peraturan
Dewan Pengawas disampaikan.
Jika dewan pengawas memutuskan.
Ke dalam proses persidangan.
Maka Dewan Pengawas sudah memiliki cukup bukti.
Itu yang menarik.
Bukti tersebut yang nanti.
Kalau seandainya terbukti.
Akan menjerat dua peristiwa.
Yang kami dukung.
Agar rekomendasi dari Dewan Pengawas.
Atau putusannya permintaan.
Mengundurkan diri Saudari Lili.
Yang kedua juga bersinggungan.
Dengan tindak pidana.
Jika itu sudah diungkapkan.
Kepada masyarakat oleh dewan pengawas.
Maka penegak hukum harus segera bergerak.
Siapa pun aparat penegak hukumnya, kami tentu mendorong juga KPK meskipun satu sisi kita tidak yakin pimpinan KPK mau untuk menindaklanjuti putusan Dewan Pengawas dengan memerintahkan surat perintah penyelidikan dugaan tindak pidana suap dan gratifikasi yang dilakukan oleh Saudari Lili Pintauli Siregar. Oke, itu tadi pesimismenya Mas.
Kurnia ya, bahwa di internal pimpinan KPK belum tentu mau menindaklanjuti tindak pidana.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Ada mantan
Kurnia Ramadana. Saya mau ke Pak Busro. Pak Busro, tadi Mas Kurnia mengatakan bahwa dia juga mendengar ya di pemberitaan ada upaya penghilangan jejak dari Lili.
Pintauli Siregar soal dugaan gratifikasi ini dengan cara seolah-olah membayar tiket ke Pertamina. Bagaimana seorang pimpinan KPK melakukan kamuflase?
Kejujuran pimpinan KPK. Satu, kemudian yang kedua, untuk memastikan ya biarlah penegak hukum bersama-sama masyarakat sipil untuk mengawasinya juga. Kami akan
Aktif di situ juga untuk melakukan penyelidikan-penyelidikan tidak hanya kepada Lili tetapi juga kepada perorangan atau instansi yang disebut-sebut dalam berita itu. BUMN mana pun juga itu harus dibongkar secara struktural ke samping, ke kanan, maupun ke atas. Itu karakter korupsi itu mesti.
Yang tidak transparan. Ini pelajaran dan mumpung tahun depan kan pimpinan KPK yang sekarang ini sudah harus berakhir dan kemudian dibentuk panselnya. Saya minta menghimbau agar pansel ini jangan sepihak oleh Istana Negara karena sudah terbukti banyak masalah-masalah tentang hasil-hasil proses pansel ini. Itu yang pertama. Yang kedua, kembali kepada Dewas. Jika Dewas respect terhadap penegakan

bahwa di internal pimpinan kpk
Dikembangkan secara struktural atau tidak. Maka kita tolong Dewas kalau mau, yaitu ada 3 orang lah dari luar, dan kemudian ketika temuannya itu terbukti, laporkan kepada kepolisian. Dan begitu aja. Masyarakat itu punya hak untuk memperoleh informasi yang jujur, memperoleh penegakan hukum dalam praktek yang jujur, karena masyarakat ini
Terus ditipu, tipu terus, jadikan sapi perahan politik dalam pemilu pilkada, tapi setelah itu terjadi korupsi dan kebohongan-kebohongan oleh pejabat publik termasuk di KPK ini. Oke, Mas Kurnia, apakah menurut Anda ada upaya meminimalisasi ataupun memagari kasus pelanggaran etiknya Lili Pintauli Siregar ini?
Supaya tidak terlalu mencemarkan nama KPK, tidak terlalu membuat heboh, sehingga ya diminimalisir hanya di Dewas saja. Tidak perlu tadi seperti sarannya Pak Busro.

Kemudian yang kedua, Mbak Rifana, ini menarik sekali untuk kita lihat lebih lanjut. Pada tanggal 5 Juli tahun 2022 nanti, siapa majelis yang akan menyidangkan kode etik tersebut? Ini penting, Mbak Rifana, karena satu di antara 5 anggota Dewan Pengawas ada pihak yang pernah menduduki posisi
Semakin lama disakiti gitu loh. Karena pelakunya ini pelaku pimpinan lembaga negara. Kemudian yang ketiga juga berdampak kepada istana yang tidak bisa lepas handuk begitu. Inilah hasil.
Seleksi yang panselnya dibentuk oleh presiden. Oleh karena itulah maka ke depan ini harus menjadi koreksi total bahwa kasus ini, skandal ini.
Pansel KPK yang setahun lagi kurang lebih itu akan dibentuk, jangan semata-mata selera dari Presiden Republik Indonesia. Masyarakat sudah semakin tahu bahwa 2024 akan terjadi pemilu, ya, pemilu. Tidak mungkin masyarakat tidak memperoleh perlindungan hukum berupa kejujuran, termasuk kejujuran di dalam memilih pansel yang betul-betul teruji. Tidak ada konflik interest dan punya sikap integritas yang tegas.
Oke, ini dampaknya bukan hanya untuk KPK.
Tapi bagi masyarakat juga ya yang berhak.
Mas Kurnia, dampaknya apa?
Kalau dengan adanya kasus pelanggaran
Etik yang berulang kali ini.
Terjadi dilakukan oleh pimpinan KPK.
Tentu saja selain citra KPK akan.
Semakin buruk begitu ya indeks kepercayaan publik.
Semakin buruk, dampak lainnya apa menurut Mas Kurnia?
Dan teman-teman ICW.
Iya, dampak lainnya.
Kan tidak mungkin.
Mbak Rifana, ke depan.
Dugaan pelanggaran kode etiknya bisa.
Lebih banyak dan bisa lebih.
Parah terjadi di KPK.
Baik dilakukan oleh pimpinannya.
Sampai pada pegawai-pegawai.
Kalau kita tarik setidak-tidaknya.
3 tahun terakhir seandainya.
Perbuatan Lili Pintauli.
Terbukti dalam proses sidang kode etik.
Maka sudah ada.
Empat pelanggaran kode etik.
Yang dilakukan oleh lima pimpinan KPK.
Pelanggaran kode etik itu dikoleksi.
Oleh saudara Firly Bahuri.
Dan maka dari itu.
Ke depan kalau persidangan ini.
Membuktikan, maka saudari Lili.
Berhasil mengikuti rekam jejak.
Pak Firly Bahuri. Tentu ini sangat
Mirip, dan ini sudah diprediksi.
Sejak awal. Maka dari itu,
Ke depan memang.
Akan integritas menjadi hal yang penting.
Bagi kami, Mbak Rifana, bahkan.
Bukan hanya saudari Lili.
Yang pantas untuk mengundurkan diri.
Mestinya juga menanggalkan jabatannya.
Karena sudah semakin membuat keruh.
Dan semakin memperkecil.
Ruang harapan masyarakat kepada
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana sidang.
Pelanggaran kode etik yang akan digelar oleh.
Dewan Pengawas kepada pimpinan KPK.
Lili Pintauli Siregar, apakah tadi
Seperti yang disarankan oleh Pak Busro.
Bahwa Dewan Pengawas akan
Legowo untuk bisa.
Kemudian mengajak tokoh-tokoh.
Dari luar untuk bersama-sama.
Membentuk komite etik menyidangkan kasus ini.
Sehingga kepercayaan publik juga.
Muncul begitu ya kepada KPK.
Dan juga kepada Dewan Pengawas. Sekali lagi ini adalah.
Pertaruhan bagi Dewan Pengawas KPK.
Dan juga bagi Komisi Anti Rasuah sendiri.
Apakah mampu memberikan
Keadilan kepada masyarakat.
Apakah mampu kemudian memberikan
Sanksi tegas kepada pimpinannya yang.
Melanggar kode etik berkali-kali.
Kita tunggu nanti bagaimana hari Selasa.
Persidangan kode etiknya. Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini ada.
Peneliti ICW Kurnia Ramadana dan juga
Selamat sore dan sehat selalu Pak Busro.
Amin, amin. Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.